Latihan militer pasukan elit Marinir Indonesia dengan Amerika ini digelar di daerah perbukitan markas latihan tempur Marinir 5 Baluran Situbondo.
Masing-masing pasukan beraksi memperagakan pertempuran menggunakan senjata serbu otomatis.
Di puncak Gunung Mangga 2 dengan sasaran musuh di perbukitan T12 sejauh 1 km.
Sebelum melancarkan serbuan menggunakan senjata serbu GPMG kaliber 70.
Beberapa personil US Marines terlihat kompak dalam membawa alat tempur.
Mulai dari senjata GPMG sendiri, amunisi hingga sebagian personil dengan posisi membelakangi pasukan serbu.
Melakukan pengamanan dari tembakan lawan.
Hal ini juga dilakukan pasukan elit marinir TNI AL Indonesia dengan formasi yang hampir sama.
Dalam sekejap, suara tembakan senapan serbu dari kedua negara.
Membelah angkasa Baluran.
Tidak hanya di pasukan yang menggunakan senjata serbu otomatis.
Pasukan sniper atau penembak jitu jarak jauh dari kedua negara juga saling memperlihatkan kemampuan.
Dalam menembak sasaran yang lebih jauh dari pasukan senjata serbu.
Kegiatan rutin tahunan ini dilakukan dengan nama Giat Lat Macarat.
Bertujuan untuk mempererat hubungan militer kedua negara.
Latihan ini yang pertama materinya latihan menembak.
Kemudian latihan operasi darat.
Nah, menembak itu dibagi menjadi menembak
Ada beberapa kegiatan menembak.
Yang pertama menembak mortir.
Kemudian menembak JPMJ.
Rencananya, marinir kedua negara juga akan berlatih dalam bertahan hidup tanpa bekal di hutan Selogiri Banyuwangi.